Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari salah satu warga yang terkena dampak dari banjir,
Sudah terhubung bersama kami siang hari ini penyanyi Yuni Shara melalui sambungan telepon.
Selamat siang, Mbak Yuni.
Mbak Yuni, mohon maaf ya kami ganggu dulu waktunya ya. Kita mengetahui kondisi rumah dan juga lokasi sekitar Mbak Yuni kan terdampak dari banjir.
Tapi mungkin bisa dijelaskan Mbak, satu hari pasca kejadian kemarin, sekarang gimana?
Kemarin, enggak. Jadi sebenarnya jadi saya belum pernah sih ngalamin banjir ya tinggal di situ.
Jadi kebiasaan kalau habis sholat subuh tuh saya buka korden, buka jendela gitu.
Nah, pas kemarin itu, jadi saya cuma buka korden karena hujan. Jadi saya nggak buka jendela.
Saya intip air kok udah masuk di pagar gitu.
Tapi saya pikir ya udahlah, paling nggak lah, nggak kepikiran apa-apa sama sekali.
Terus saya jam 6.30 deh saya bangun.
Tidur lagi, terus udah gitu jam 6.30 gitu saya bangun kopi.
Saya intip lagi, kok udah masuk airnya gitu. Akhirnya udah masuk.
Tapi ya tetap nggak kepikiran apa-apa karena nggak pernah banjir-banjir gitu.
Paling ya segitu aja lah gitu.
Udah akhirnya udah sarapan, tahu-tahu supir saya segala macem.
Gulungin aja takut kalau masih semakin naik, dia bilang gitu.
Terus saya tanya, serius nih? Iya.
Ya udah kalau gitu saya gulung-gulung juga deh gitu.
Jadi mereka gulung-gulung karpet karena rumah saya karpetan semua.
Jadi saya senang karpet, saya senang gitulah, senang perintilan gitu.
Karpet digulung-gulung. Akhirnya saya juga gulung-gulung karpet-karpet kamar saya sendiri gitu.
Udah gitu udah gitu.
Segala macam, udah ya, terus udah gitu lakban-lakban karena rumah kusen-kusen.
Jadi banyakkan kusen-kusen jendela-jendela gitu.
Coba ditahan gitu.
Ini air udah mulai di teras.
Di teras, udah pintunya tutup supaya nggak masuk.
Saya udah tenang nih.
Jadi udah dilakban, udah di ini nggak masuk.
Ya pas saya buka kamar mandi, nggak taunya airnya keluar dari situ.
Dari apa namanya? Dari kamar mandi? Mungkin dari
Mungkin dari selokan situ ya.
Jadi dia udah naik.
Jadi karpet-karpet saya yang di kamar mandi, saya lupa angka. Jadi.
Jadi udah kena basah gitu.
Cepet banget.
Tek, tek, tek, langsung naik, naik, naik, naik, naik.
Ya udah gitu.
Cuman saya lebih khawatir karena mama lagi pas di rumah.
Mama lagi di rumah.
Terus mama itu kondisinya kan, mama itu sulit jalan.
Mama sudah 11 tahun stroke gitu.
Jadi sulit jalan pakai tongkat gitu.
Kalaupun dia nggak pakai tongkat itu cuma sebentar.
Nah, ini mama masih nggak ngeh nih.
Saya bilang, "Mah, tuh lihat loh, Mah, airnya, Mah," gitu.
Loh, dia baru kaget.
Terus udah gitu masih tetap mau di rumah.
Mama saya tuh agak ini perempuan yang kuat juga gitu.
Maksudnya biasa handle apa-apa tuh sendiri.
Jadi dalam kondisi sakit gitu dia juga maunya.
Ya wes anakku di sini, ya dia tetap gitu.
Terus tapi aku bilang, "Ma, takut Ma kalau ada binatang."
Baru dia mau nurut.
Tahu-tahu ke atas, di ruangan atas sama adik saya.
Udah akhirnya mereka di atas.
Alamat saya berarti kan naik turun.
Naik turun, bahan makanan, dan lain-lain.
Nah, terus udah gitu udah mulai nih.
Ini deh mulai beres-beresin.
Kayaknya udah mulai naik-naik nih.
Koper saya berat banget sih.
Nggak tahu ini dalamnya udah ada air.
Jadi saya keluarin air apa segala macam.
Jadi saya itu mondar mandir.
Karena mbak asisten saya, mbak yang kerja di rumah lagi pulang kampung.
Otomatis saya kerjain sendiri sama ini apa sama driver sama yang jaga rumah gitu.
Jadi itulah mondar mandir aja.
Balik ngangkatin ini itu ini itu.
Apa segala macam.
Udah baru saya terus jam sore lampunya mati.
Air makin nggak ada.
Jadi sebelum pas lampunya mati, saya udah langsung panas-panasin makanan apa segala macam.
Karena listrik mati kan.
Kompor masih bisa nyala.
Terus saya buka lihat lemari-lemari itu air masuk semua.
Saya pikir ya udahlah nanti aja besok diberesin.
Saya nggak ada perasaan untuk apa namanya khawatir.
Waduh, ini gimana ini barangku, ini barang.
Nggak sama sekali, alhamdulillah kemarin tuh nggak gitu gitu loh.
Jadi saya pikir, oh ini toh Tuhan itu bikin kayak gini nih, ini maksudnya.
Toh ini nanti juga nggak akan ada yang dibawa.
Jadi saya santai banget itu.
Ngadepin banjir yang kemarin itu.
Belum pernah banjir.
Terus ada mama lagi kondisinya gitu.
Segala macam.
Terus akhirnya semakin jam agak ini saya lihat ke rumah.
Kok gelap banget ya.
Saya bilang mama lagi, "Mama pindah aja ya ke rumah Yanti."
Nggak akan ada apa.
Aku takutnya cuma binatang aja, Ma.
Ya udah akhirnya mama ya wes gitu.
Akhirnya nurunin mama dari atas itu.
Tangga kan licin ya.
Terus udah gitu.
Naik sekoci itu juga nggak apa-apa.
Dia takut, tapi akhirnya alhamdulillah sampai bisa dievakuasi mama.
Adik saya bisa dibawa ke dokter.
Akhirnya dia istirahat di rumah sakit.
Mama bisa dibawa ke rumah Yanti.
Alhamdulillah berarti saya jauh lebih tenang.
Yang penting apa yang saya khawatirin mereka ini sudah ini.
Kalau yang lain-lain itu udah bisa saya handle lah.
Kondisi ibu sekarang gimana, Mbak Yuni?
Nggak apa-apa, baik-baik aja.
Mama nggak usah mikir apa-apa.
Sekarang kalau misalnya boleh tahu Mbak Yuni sementara menetap di mana Mbak?
Sampai banjir di rumah surut?
Sebenarnya saya di situ-situ aja sih.
Cuma numpang mandi aja ya. Cuma.
Pindah bolak-balik ya Mbak Yuni ya?
Beres-beres lagi.
Oke, Mbak Yuni, terima kasih sekali atas informasi sementaranya.
Kita harapkan agar kondisi di rumah Mbak Yuni.
Lae.
Lekas pulih ya Mbak ya.
Cepat surut banjirnya semuanya ya.
Terima kasih perhatiannya.
Selamat siang, Mbak Yuni Syara.